Anggota Satuan Reserse Kriminal Polresta Bogor, Jawa Barat menangkap tiga orang yang dua di antaranya
Pelajar karena diduga terlibat kasus pembacokan pelajar lain yang videonya sempat menjadi viral.
Dua pelajar ini adalah MA dan A yang berperan sebagai pengemudi sepeda motor dan pemilik.
Senjata tajam serta seorang lagi yang menyembunyikan kedua tersangka. Sementara itu,
Tersangka pelaku utama yang membacok korban adalah remaja berinisial ASR yang hingga kini
Belum tertangkap. Hasil pemeriksaan polisi mengungkap sejumlah fakta, di antaranya tersangka.
Pelaku utama yang menjadi buron, yaitu ASR, ternyata residivis kasus penyamretan. Selain
Itu polisi menyebut motif para tersangka adalah terprovokasi oleh sebuah pernyataan di media.
Sosial dan tersangka menyasar korban secara acak. Hari Senin sebelumnya itu berawal dari
Adanya tantangan via IG, ya, tantangan dan pelaku terprovokasi, ya, berupaya untuk.
Membalas itu dengan melakukan tindak pidana tersebut ke sasaran acak. Sebelumnya, korban
Pelajar berinisial AS tewas setelah dibacok para tersangka pelaku saat sedang menyeberang.
Jalan di Simpang Pomat, Jalan Raya Kedung Halang, Kota Bogor, Jumat siang pekan lalu.
Korban yang saat itu hendak pulang setelah mengikuti ujian semester sekolah dihampiri.
Tiga tersangka yang berboncengan sepeda motor dan membacoknya dengan parang. Ya, sip. Ganti. Peristiwa ini
Bahkan terekam kamera pengawas toko di sekitar lokasi. Tim Liputan CNN Indonesia.
Karena dengan teknologi serat optik inilah transmisi data menjadi maksimal.
Dengan kabel yang kokoh terhadap faktor lingkungan.
Lantas, apa itu teknologi infrastruktur serat optik?
Dan bagaimana progres penerapannya menuju Indonesia Smart City.
Kita akan membahasnya bersama Resi Bramani, Chief Strategic Business Officer.
Dari PT Mora Telematikan Indonesia atau Moratelindo.
Halo, selamat pagi Pak Resti.
Sehat ya Pak ya?
Terima kasih sudah meluangkan waktu bersama kami.
Oke, ini pembangunan.
Bisa dibilang ini adalah sebuah peluang.
Tapi juga tantangan begitu ya.
Tapi sebelum kita berbicara lebih jauh.
Kita ingin lebih mengenal Moratelindo ini sebenarnya perusahaan apa?
Dan sejak kapan berdirinya, Pak Resi?
Baik, PT Moratelindo berdiri di tahun 2000.
Kami adalah perusahaan broadband company.
Pemilik jaringan serat optik.
Salah satu yang terbesar di Indonesia.
Kami telah memiliki sekitar lebih dari 51.000 kilometer.
Kabel laut atau kami nyebutnya.
Sistem Komunikasi Kabel Laut SKKL.
Dan kabel darat.
Kami juga baru kemarin tanggal 8 Agustus 2000.
Bertepatan dengan ulang tahun kami yang ke-22 tahun.
Listing di Bursa Efek Indonesia.
Mohon doanya semoga lancar semua.
Jadi ceritanya singkat saja.
Kabel internasional pertama Jakarta Singapura.
Dan kami mendirikan.
Anak perusahaan di sana.
Lalu juga pada tahun 2016.
Pemerintah Indonesia mempercayakan kami untuk.
Membangun proyek strategis nasional.
Palapa Ring Barat dan Palapa Timur.
Kalau Pak Presiden bilang itu.
Kami di 2016 ditetapkan sebagai pemenang.
Untuk dua paket.
Yaitu Palapa Ring Barat dan Palapa Ring Timur.
kami telah menyelesaikannya di tahun dua ribu delapan belas
Lalu juga kami telah menyelesaikannya di.
yang untuk palapa timur di dua ribu sembilan belas
Lalu kami juga.
Kami dipercaya oleh pemerintah Kota Semarang.
Untuk membangun pionirnya pertama kali di Indonesia.
Atau kita sebutnya dengan ducting.
Untuk merapihkan kabel-kabel yang semerawut di atas ya.
Kita rapikan, dimasukkan ke dalam ducting tersebut.
Lalu juga kami juga memiliki data center.
Di enam kota terbesar di Indonesia.
Dan juga kami sekarang sudah memiliki.
Untuk melayani pelanggan yang di rumah.
Atau kami menyebutnya pelanggan FTTH.
Singkatnya seperti itu.
Dadang Morot ya.
Tapi kalau misalkan kita jabarkan nih Pak.
Dari koneksi jaringan yang dibangun oleh Maratelindo ini.
Tersebarnya di mana aja?
Apakah masih terpusat di Jawa?
Tapi kalau tadi Bapak sampaikan kan sudah di Indonesia sampai Singapura nih.
Tapi kalau di Indonesia di wilayah mana saja ya?
Kabel kami yang 51 ribu, lebih dari 51 ribu itu.
Terbentang dari mulai Pulau Sumatera.
Jawa, Kalimantan, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur.
Maluku Barat Daya, Papua sampai Papua Barat.
Wow, udah sampai sana ya?
Dan juga kami juga sudah bangun di internasional ya.
Terus dari Singapura dan di Malaka.
Nah, ini kalau misalkan kita berbicara tentang Indonesia.
Pastinya ini bukan hal yang mudah untuk membangun.
Infrastruktur fiber optik begitu ya Pak ya di Indonesia.
Karena secara geografis Indonesia itu sangat luas sekali.
Kemudian kalau misalkan membangun fiber optic.
Harus melihat dari bukan hanya hidrologinya.
Tapi vulkanologinya karena kita berada di kawasan Ring of Fire begitu.
Nah, ini kira-kira ada kendala-kendalanya nggak selama? Ya, sangat.
Bisa diceritakan seperti apa nih kesulitannya?
Kalau kami bilangnya itu multidimensi tantangan.
Mulai dari geografis.
Kalau kabel laut itu ya, kita kalau menggelar kabel laut itu di bawah kita.
Terkadang harus melewati.
Ada gunung berapi yang masih hidup.
Memerlukan teknik khusus untuk menggelar.
Sehingga untuk melewati si
Gunung berapi tersebut.
Lalu juga untuk di daratnya kita harus melewati hutan, bukit, lembah.
Setelah itu juga yang kedua yaitu cuaca.
Cuaca juga sangat ekstrim.
Kita pernah bangun di Papua itu di ketinggian 4.000 kaki di atas laut.
Dan aksesnya hanya bisa dengan helikopter.
Jadi ketika cuaca sudah mulai sore.
Udah berkabut sudah.
Tidak mungkin untuk dilakukan pekerjaan.
Vandalisme dan faktor keamanan.
Juga masih terjadi di kita.
Ada juga pencurian kabel.
Perusakan kabel.
Ada juga yang mengganggu segala macam.
Dan tentunya yang terakhir kami juga mohon support ini perizinan yang masih.
Terlalu mudah ya untuk di.
Pak, tapi kalau kita melihat bahwa di Indonesia sendiri ini kan saat ini sedang
Membangun infrastruktur untuk menuju 5G begitu.
Ini kalau Bapak melihat ini kira-kira kapan ya Pak bisa terwujud di seluruh area di Indonesia?
Sebuah konsep ya.
The real smart city itu yang perlu disiapkan pertama kali ialah.
Fundamentalnya yaitu infrastruktur.
Setelah infrastruktur itu siap.
Lalu akan meningkat ke layanan.
Layanan itu nanti teman-teman operator seluler atau kami yang penyedia internet.
Itu meningkatkan terus ya. Kalau di seluler ada 3G, 4G, sekarang 5G.
Luar negeri sudah mulai 6G.
Kabel apa namanya di internet juga harus ditingkatkan speednya dan layanannya.
Setelah itu siap semuanya, kita ke paling atas, yaitu.
Itu unlimited, itu ialah OTT.
Untuk mendukung OTT semuanya.
Mungkin kalau yang internasional.
Seperti Google, Facebook, TikTok, dan lain-lain.
Kalau di kita ada GoTo, ada Shopee.
Lalu juga untuk memenuhi kebutuhan masyarakat.
Pemerintah membuat seperti itu.
Oke. Ya memang kalau setelah pandemi ini kita semakin merasakan bahwa.
Kehadiran internet ini semakin dibutuhkan begitu ya Pak ya.
Tapi pastinya untuk menuju ke 5G ini kita perlu untuk memahami sebenarnya.
Apa yang menjadi kelemahannya?
Kemudian apa juga yang menjadi kelebihan yang mungkin bisa dijelaskan Pak Resi?
Perizinan masih jadi salah satu.
Tantangan yang utama.
Tadi kalau di laut sendiri.
Tantangannya di darat ada sendiri.
Rute juga harus kita perhatikan.
Penggelaran misalnya di darat itu harus melalui tiang yang udah nggak ada space lagi.
Kita harus masuk masuk ke gorong-gorong dan segala macam.
Ya, intinya seperti itu.
Kalau kelebihannya dari 5G atau penggunaan fiber optik ini seperti apa, Pak? 5G.
Sangat berkaitan erat dengan fiber optic.
Jadi di situ ada 5G harus ada fiber optic.
Karena 5G itu kan melayani internet.
Yang sangat cepat ya, bisa sampai 1 giga per second.
Itu harus didukung dengan fiber optic.
Jadi tidak bisa dengan.
Jadi harus tetap dengan sambungan fiber optik.
Dan harus rapat, Mbak.
Jadi kebutuhan fiber optik untuk mendukung 5G sangat sangat diperlukan.
Ya, ini menarik sekali karena dengan kita mengetahui perkembangan pembangunan infrastruktur telekomunikasi Indonesia.
Artinya kita itu satu langkah.
Selangkah demi selangkah gitu ya Pak.
Maju untuk menuju ke smart nation atau digital nation.
Kita akan bahas selanjutnya.
Lebih dalam lagi di segmen selanjutnya.
Dan perbincangan mengenai
Perkembangan jaringan telekomunikasi fiber optik.
Akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Insiders.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan kita lanjutkan perbincangan.
Mengenai perkembangan jaringan telekomunikasi fiber optik.
Dan masih bersama Bapak Resi Bramani.
Pak, melanjutkan perbincangan kita.
Memiliki smart city dan akhirnya menjadi smart nation.
Begitu itu adalah harapan kita semua gitu ya Pak ya.
Ketika kita berbicara mengenai smart city.
Kemudian ada smart economic begitu.
Nah, bagaimana sebenarnya jaringan fiber optik ini berperan dalam mendukung kehadiran dari smart city itu, Pak?
Jadi infrastruktur ialah fundamental dari berdirinya sebuah.
Infrastruktur itu idealnya ya.
Itu disiapkan oleh pemerintah.
Cuman kami swasta juga terus mendukung.
Untuk penggelaran atau deployment dari infrastruktur.
Setelah itu tentunya layanan tadi yang seperti saya sampaikan.
Yaitu layanan harus di.
Speednya harus kencang.
Cakupannya harus luas.
Kapasitasnya juga harus banyak.
Jadi nggak ada lagi istilah internet lemot tuh nggak ada lagi.
Lalu tadi yang untuk.
Kalau layanan sudah siap, tentunya itu akan merangsang.
Perusahaan OTT atau over the top itu untuk.
Aplikasi-aplikasi yang berguna untuk masyarakat.
Ya seperti Goto.
Tadi ada juga nanti dari pemerintah mengeluarkan.
Ya, artinya akan.
Semakin memudahkan kehidupan kita dan pekerjaan kita.
Juga akan semakin cepat selesai begitu ya Pak ya.
Kehidupan kita akan lebih dinamis begitu ya.
Nah, tapi Pak, sebenarnya kendalanya seperti apa sih ketika
Ketika kita mengkomparasi antara pembangunan infrastruktur telekomunikasi ini.
Antar pulau dan juga di dalam kota itu sendiri, Pak?
Kendala utama dalam pembangunan jaringan kabel optik.
Dalam menghubungkan satu dengan yang lain adalah perizinan sih.
Masih perizinan jadi.
Kita mengharapkan perizinan lebih di.
Simplify, lebih dipermudah.
Namun kami sampaikan di sini dalam pembangunan kabel optik.
Yang mengkoneksikan antar pulau.
Melalui kabel laut.
Tingkat risikonya beda-beda.
Dengan beda-beda tadi saya bilang ada geografis, ada cuaca dan lain-lain.
Lalu juga kalau untuk di darat.
Itu juga tadi banyak juga ada isu sosial.
Ada isu terbatasnya space dan lain-lain.
Tapi untuk masalah perizinan yang pastinya.
Harapannya besar sekali untuk lebih dipermudah begitu ya Pak.
Karena memang ini pemerintah.
Tetap membutuhkan kolaborasi begitu dengan pihak swasta.
Pemerintah tidak bisa berjalan sendiri begitu ya Pak ya.
Nah, kemudian ini apa Pak?
Solusi-solusi yang diambil oleh Moratelindo untuk menghadapi masalah-masalah yang tadi dilakukan.
Untuk membangun smart city di Indonesia?
Seperti kita ketahui.
Hampir di semua kota besar itu.
Memiliki isu yang sama, yaitu.
Semrawutnya kabel udara.
Kami juga sebagai pelaku juga sebenarnya.
Kurang happy dengan itu gitu ya. Cuman back tadi.
Seperti saya bilang bahwa fundamental itu ialah infrastruktur.
Tidak banyak pemerintah daerah yang menyiapkan budget atau dana untuk menyiapkan.
Infrastruktur pasif bersama.
Atau kita sebut ducting bersama.
Untuk menurunkan kabel yang tadi di atas untuk turun ke bawah.
Sehingga lebih rapi.
Kadang-kadang tuh kalau tiang ketabrak.
Vandalisme juga akan berkurang.
Salah satu pionir pertama di Indonesia.
Yang membangun ducting bersama.
BPS, yaitu BUMD di Kota Semarang.
Bekerja sama dengan Kota Semarang untuk membangun.
Di Kota Semarang.
Dan satu lagi itu tidak menggunakan APBD.
Jadi murni biaya dari swasta.
Sehingga nanti kabel-kabel yang di atas.
Akan turun ke bawah.
Kota jadi cantik, jadi indah, lebih aman.
Lalu juga kami.
Sudah berbicara dengan beberapa kota.
Kita sudah jadi pemenang di Kota Bekasi.
Sedang proses di Bandung.
Dan beberapa kota lainnya di Indonesia.
Semoga ini akan.
Teman-teman yang lain juga melakukan hal yang sama.
Di kota-kota di Indonesia.
Kota akan lebih cantik dan indah.
Tapi untuk yang Semarang ini masih ongoing?
Atau sudah selesai?
Fase pertama sudah selesai.
Puasa bersama sudah selesai.
Sekarang tinggal kita akan melanjutkan fase kedua.
Nah, Pak, kalau
Misalkan kita berbicara tentang
Smart city begitu ya di Indonesia.
Kalau dilihat dari sisi biaya, Pak.
Untuk pengadaan infrastruktur telekomunikasi ini.
Pastinya bukan hal yang kecil gitu.
Bagaimana atau langkah apa yang dilakukan?
Oleh Moratelindo untuk menyelesaikan persoalan ini?
Alhamdulillahnya kami Moratel sudah dipercaya oleh.
Sebagai perusahaan yang cukup tangguh lah.
Jadi kami banyak dapat bantuan juga dari.
Untuk mendapatkan pinjaman.
Dapat melakukan penggelaran dengan.
Cepat dan efektif.
Dan sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Yang apalagi sekarang sudah masuk ke bursa efek begitu ya Pak ya.
Artinya masyarakat juga bisa menginvestasikan gitu ya.
Dana yang mereka miliki untuk mendukung program ini begitu.
Tambahan dana segar itu lumayan.
Nah, artinya akan mempercepat pembangunannya itu sendiri.
Nah, kira-kira ini kalau tadi sudah ada 51 ribu.
Jaringan fiber optik begitu ya.
Di sejumlah wilayah di Indonesia.
Dari Sumatera tadi bahkan sampai Papua.
Ini langkah ke depannya atau next plan-nya apa dari Moratelindo?
Yang pasti terus akan menggelar di seluruh Indonesia.
Akan merambah ke semua pulau-pulau.
target kami akan semua pulau di indonesia
Akan kami layani dengan layanan internet.
Terbaik dari Moratel.
Yang mumpuni maksud saya.
Mungkin juga ada beberapa kami sedang berbicara dengan.
Saya belum bisa bicara sekarang.
Lebih banyak lagi.
Kabel yang akan melayani.
Tapi memang Marotelindo ini menjadi perusahaan.
Yang mendapatkan license internasional ya Pak ya?
Dari Singapura untuk.
Pengadaan infrastruktur telekomunikasi ini ya.
Dan salah satu yang pertama.
Salah satu yang pertama.
Bapak, kita akan lanjutkan perbincangan kita di segmen selanjutnya.
Perbincangan mengenai perkembangan jaringan telekomunikasi fiber optik ini.
Akan kita lanjutkan.
Sesaat lagi bersama narasumber lainnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Insiders.
Terima kasih Anda masih bersama kami di program CNN Indonesia Insiders.
Dan selain perkembangan jaringan telekomunikasi,
Kita akan membahas.
Solusi untuk mendapatkan layanan internet secara maksimal.
Untuk bisnis dan juga rumah.
Dan di studio masih bersama dengan Pak Resi Bramani.
Dan juga saat ini bergabung bersama kami.
Terima kasih sudah melengkapi kami di sini.
Tadi kita itu sudah mengetahui ya.
Dari Pak Resi Moratelindo itu seperti apa bisnisnya?
Upayanya untuk menghadirkan fiber optic di Indonesia gitu.
Tapi ini pastinya pemirsa kita di rumah bertanya-tanya nih.
Ini jangan-jangan cuma untuk pemerintahan aja gitu.
Bisa nggak sih untuk bisnis, rumah gitu?
Jadi aku kasih tahu dulu ya.
Oksigen.id itu salah satu anak perusahaannya milik Moratelindo.
Di mana yang tadi Pak Res sudah sampaikan.
Moratelindo itu bergerak di bidang pembangunan infrastruktur fiber optic.
Jadi seluruh jaringan.
Oksigen.id.
Jadi namanya adalah oksigen.
Ini adalah seperti provider gitu?
Tapi ini sudah launching.
Udah launching udah lumayan lama.
Ini pastinya dinantikan sama pemirsa.
Apalagi ini sudah menggunakan jaringan yang fiber optik seperti tadi Pak Resi sampaikan. Nggak.
Mbak, ini gimana jaringan internet yang diterima oleh pemirsa begitu ya?
Jadi kalau biasanya rata-rata untuk yang ke rumah atau ke bisnis itu tuh mungkin nggak ada backbone-nya.
Karena kita anak perusahaan Moratelindo.
Jadi dari backbone untuk rumahnya itu seluruhnya milik Moratelindo.
Dan untuk rumahnya itu kita nama perusahaannya namanya oksigen.id.
Yang jadinya kalau sekarang orang-orang tahu adalah internet service provider seperti itu.
Ya, jadi kalau kita ke rumah itu.
Pelanggan kami yang di rumah itu memiliki semuanya dari backbone-nya sampai rumah kabelnya punya Moratel sendiri.
Insya Allah dipastikan layanannya sangat mumpuni.
Oke, tunggu, tunggu. Ini kita bisa ulas nih.
Minim gangguan, kemudian kencang.
Memang secepat apa nih kalau menggunakan fiber optic dari Moratel ini?
Jadi kalau sekarang nih untuk kabel fiber optiknya sendiri itu adalah teknologi terbaik untuk saat ini di bidang telekomunikasi.
Nah, untuk kecepatannya sendiri untuk rumah itu bisa mencapai 200 megabyte per second.
Kalau untuk bisnis itu 1 gigabyte per second.
Jadi cepet banget ya.
Nggak ada buffering lagi ya.
Nggak ada internetnya nggak bisa pelan.
Dibuktikan.
Beberapa tahun yang lalu salah satu platform game terbesar di dunia.
Bisa browsing, itu menunjuk Moratel sebagai internet service provider terkencang di Indonesia.
Iya, di Indonesia.
Silakan browsing, itu kita tidak sama sekali tidak pernah.
Tahu-tahu kami dapat laporan seperti itu ya.
Tidak ada ini sama sekali.
Tapi kalau masalah gangguan, minim gangguan, ini bisa dijelasin kayak gimana?
Oke, jadi kestabilan koneksi itu karena fiber optic itu lebih.
Resisten terhadap perubahan suhu dan cuaca.
Dan tidak membawa aliran listrik.
Sehingga tidak ada gangguan sinyal elektromagnetik ketika transmisi data berlangsung.
Jadi otomatis udah pasti tidak ada gangguan cuaca, tidak ada apa.
Jadi kalau hujan atau apa pun.
Biasanya kan kita kadang-kadang, wah, kalau hujan pasti internet saya mati nih.
Atau rasanya gangguan.
Tapi dengan adanya fiber optik tidak ada gangguan sama sekali.
Dan saya tambahkan sedikit.
Ketika kami desain infrastruktur atau desain jaringan.
Itu kami sudah menggunakan.
Kaki, jadi misalnya kaki yang pertama putus.
Kami ada kaki kedua.
Ada lagi ketiga.
Cuman sampai saat ini rata-rata di.
Kita punya backup di tiga kaki jaringan.
Cadangan ya untuk.
Supaya tadi apa.
Minim gangguan tadi itu.
Ini pastinya pemirsa kita udah langsung nih searching-searching gitu ya.
Oksigen.id gitu yang cari internet provider.
Ini untuk layanannya.
Sudah tersedia di mana ya?
Oke, jadi layanan itu sudah ada.
Pasti di Jabodetabek paling besar.
Ada di Bandung juga.
Bali, Medan, Pangkal Pinang, Jambi, Pontianak, dan Labuan Bajo.
Jadi kalau liburan ke Labuan Bajo nih.
Kayak nggak usah takut kalau nggak bisa.
Karena pasti internetnya udah oke.
Ini kira-kira mau dikembangkan ke mana lagi nih Pak?
Untuk jaringan fiber optic yang to home gitu?
Tentunya kami akan.
Menggelar di seluruh kota besar di Indonesia ya.
Dengan tadi tambahan dana tadi itu.
Semoga kami bisa menggelar lebih banyak lagi di beberapa kota.
Dana dan kemudahan perizinan begitu ya.
Tapi selain di kota-kota besar juga.
Kalau aku bisa tambahin.
Kita juga mau ke kota-kota yang mungkin.
Bukan bilang kecil ya.
Tapi cuman yang mungkin juga.
Kota pendukung begitu.
Kalau ada pendukung gitu.
Jadi kalau misalnya.
Kita bisa sebutkan.
Itu ada Cirebon.
Dan Kabupaten Gresik.
Rencananya itu.
Mbak Renat, ini bagaimana sih sebenarnya?
Layanan dari oksigen.id ini bisa mendukung gitu ya.
Program pemerintah untuk menghadirkan smart city di Indonesia?
Kenapa kita akhirnya memperluas jaringan kita itu?
Itu karena memang kita ingin mendukung.
Dan turut berpartisipasi dalam smart city karena.
Itu kemungkinan untuk 5G itu sangat tinggi.
Jadi kalau sudah ada 5G.
Tentunya akan berarti fundamental untuk jadi smart city-nya itu sendiri.
Jadi kalau misalnya.
Dengan orang-orang sudah memakai oksigen.id di dalam rumahnya.
Itu mudah-mudahan gitu.
Smart people juga kayak gitu.
Kalau misalkan kita menggunakan layanan internet provider.
Itu yang salah satu kendalanya juga pasti.
Masalah harga tuh.
Komparasi gitu ya.
Kalau yang ini berapa begitu?
Ini berapa kalau oksigen.id ini kira-kira bocorannya gimana nih?
Affordable nggak nih gitu?
Tentunya karena kita itu menggunakan jaringan kita sendiri ya.
Nggak ada apa-apa kan.
Biasanya kalau nyewa kan lebih mahal.
Karena kita punya pemilik pribadi.
Tentunya harganya sangat bersaing.
Jadi boleh langsung dibuka ke websitenya.
Pasti langsung kayak tercengang dengan harganya ya.
Oke, langsung berpindah.
Iya, sudah layanannya sangat cepat begitu ya.
Untuk yang di rumah.
untuk bisnis sampai seratus
Per second, iya.
Nah, Pak, ini.
Saat ini seperti apa sih Pak?
Kerjasama yang dilakukan oleh pemerintah.
Untuk terus mendukung program menghadirkan smart city menuju smart nation ini, Pak?
Antara Moratelindo dan juga pemerintah?
Kita ini sekarang sudah punya.
Dan juga government di situ.
Alhamdulillah kita terus dipercaya sama.
Saya nggak bisa sebut semua kota-kotanya.
Cuman banyak pemerintah daerah yang sudah.
Bekerjasama dengan Moratel.
Oke, yang artinya bahwa.
Moratelindo ini akan terus mendukung pemerintah untuk mengejar menghadirkan smart city begitu ya Pak?
Pak Resi, Mbak Renat, boleh dong dikasih closing statement ini untuk pemirsa Insiders pada pagi hari ini?
Tentunya kami masih mengharapkan adanya insentif dari pemerintah.
Berupa kemudahan perizinan.
Sehingga kami dapat terus.
Memberikan layanan terbaik untuk masyarakat.
Ya, kalau Mbak Renat, silakan Mbak Renat.
Semoga kita semua bisa merasakan.
Internet yang nggak bisa pelan.
Iya, karena memang seperti dibilang bahwa kehidupan sekarang itu backbone-nya adalah internet gitu ya.
Solusi untuk menghadirkan kehidupan yang lebih dinamis.
Lebih maju itu adalah di internet gitu.
Dan ini merupakan satu hal yang.
Harus kita apresiasi bahwa Indonesia memiliki perusahaan yang menghadirkan.
Jadi kita nggak harus sewa ke sana ke sini begitu ya.
Bahkan sudah diakui secara internasional ya Pak ya.
Semoga langkahnya ini terus, Pak.
Terus maju begitu ya untuk menghadirkan fiber optic.
Nggak cuma di wilayah kota-kota besar.
Tapi juga di jangkauan kota-kota kecil.
Tapi yang pastinya daerah-daerah yang kecil juga dong, Pak, ya.
Sudah menjadi target ya Pak ya.
Ada di Papua loh gitu.
Bahkan sampai pemasangannya menggunakan helikopter begitu ya Pak dengan.
Di gunung aja kita 4.000.
Itu sudah terbukti bahwa sampai Papua bisa.
Artinya seluruh wilayah Indonesia juga pasti akan bisa.
Dilayani dengan penggunaan fiber.
Kalau di Papua bisa.
Mudah-mudahan di kota-kota yang lainnya pasti jauh lebih mudah lah.
Dan yang pastinya untuk pemirsa yang saat ini pengen cari internet yang cepat gitu ya.
Yang bebas hambatan, bebas gangguan dengan harga yang affordable gitu.
Mungkin bisa langsung di search di mana, Mbak?
Baik, Mbak Renat, Pak Resi, ini terima kasih banyak atas waktunya.
Semoga tadi berbagai kendala yang saat ini dihadapi.
Terutama untuk masalah perizinan itu juga semuanya akan dipermudah oleh pemerintah.
Apa yang dilakukan semata-mata untuk bisa memajukan Indonesia ya Pak ya.
Membangun Indonesia menuju smart nation begitu ya.
Baik, terima kasih banyak atas waktunya.
Semua cita-citanya sudah bisa terwujud.
Dan bisa terus ongoing ya, Pak.
Terima kasih Mbak Diana.
Dan pemirsa, terima kasih kami ucapkan kepada Pak Resi Bramani.
Dan juga Mbak Renat Devi.
Dan usai sudah jumpa kita di CNN Indonesia.
Semoga informasi tadi bermanfaat untuk Anda.
Saya Diana Dwika undur diri.